Terima kasih Anda masih bersama kami. Bupati Tulung Agung, Jawa Timur, Syahri Mulyo.
Akhirnya resmi ditahan Komisi Pemberantasan Korupsi KPK.
Di Rutan Polres Jakarta Timur pada Minggu dini hari.
Usai menjalani pemeriksaan selama 7 jam pasca menyerahkan diri.
Bupati Tulung Agung Syahri Mulyo resmi ditahan penyidik di Rutan Polres Jakarta Timur.
Tersangka Bupati Tulung Agung Syahri Mulyo keluar dari lantai 2 ruang pemeriksaan.
Dengan mengenakan rompi oranye, baju tahanan khas KPK.
Saat dikonfirmasi awak media, tersangka Syahri mengaku tidak melarikan diri.
Usai mengetahui berita OTT dan penetapan dirinya sebagai tersangka.
Dirinya berinisiatif datang ke kantor KPK.
Bukan kami melarikan diri, tapi memang Jadi artinya kan memang ketika ada operasi OTT itu. Ke depan, lihat ke depan. Gimana?
Kan saya posisi nggak ada di tempat.
Saya kan posisi ketika ada OTT, saya kebetulan dengan keluarga.
Karena hari raya, nyari kebutuhan hari raya untuk anak-anak.
Di jalan itulah kita kok ada berita katanya ada ATT.
Jadi waktu itu kami tidak ada di lokasi. Tapi Anda.
Untuk penyelidikan lebih lanjut, Syahri Mulyo akan ditahan di Rutan Polres Jakarta Timur.
Untuk 20 hari ke depan.
F. Rizal, Jakarta.